Hutan aja nih.
Halo, Kak Nadia, kenapa, Kak?
Mondi, Mondi, mama kamu kecelakaan, Mondi.
Astagfirullah.
Cepetan kamu ke sini, Mondi. Mama kamu tuh harus dirawat.
Tapi mama udah dibawa rumah sakit?
Udah tadi ada yang nolongin.
Kamu cepetan ke sini ya di rumah sakit Medika sekarang ya.
Mama lagi kesel banget.
Emosi jiwa seadanya.
Eh, Mama kesel kenapa sih, Ma?
Gak kesel, gak marah.
Dari tadi tuh.
Kesayangan kamu Reva itu.
Tangan mama malah ditahan.
Kenceng banget lagi.
Sakit tau gak sih ini pergelangan tangan mama sekarang.
Mama udah tau kan?
Apa yang aku rasain selama ini, Ma.
Tapi mama harus hati-hati sama dia.
Karena dia jago banget taekwondonya, Ma.
Pantesan tuh megangin tangan mama sampai begini biru kayak ini sekarang.
Emangnya mama diapain sih?
Tangan mama dipegang sampai dipelintir gitu.
Sekarang yang ada nih takutnya patah tulang.
Kalau enggak palingnya kesleo nih kayaknya.
Gak bisa, gak terima mama diginiin.
Nggak dipelintir tangannya?
Wah, bener-bener tuh anak.
Ngeselin banget, enak aja dipelintirin tangan nyokap gue.
Mama kayaknya harus belajar bela diri deh, Ma.
Yang bener aja, Adriana.
Kok mama malah disuruh belajar bela diri?
Aduh, bukannya kamu gitu yang bela diri, belain mama.
Kan sepadan kalau kamu yang lawan dia.
Aduh, udah sering encok.
Suruh bela diri pula ngelawan.
Ada-ada aja nih anak.
Oh iya, aku yang belajar, aku akan belain mama.
Mama tenang aja, aku akan belajar bela diri.
Nanti aku lawan dia, Ma. Tenang, Ma.
Itu nyokap gue tangannya dipelintir sama Reva, ribut sama.
Itu anak tiri gue.
Ih, lo kalau ngomong sih enak, lo gak tahu kan.
Gue tuh gak bisa apa-apa, dia tuh jago banget bela dirinya.
Kayak gue harus belajar bela diri deh.
Gue harus ngelawan tuh Reva.
Sembarangan banget tuh orang.
Mau nyari guru siapa?
Lo lupa, Boy kan guru bela diri.
Lo emang ada nonton gak? Waktu itu dia tanding sama.
Dan katanya dia mewakili Dojo Macan Putih.
Terus gue denger-denger nih ya dari orang.
Katanya dia juga ngajar di situ.
Aku mau jadi wanita tangguh.
Bela diri bisa ngelawan tuh anak natchkal di rumah gue.
Kan gue sambil menjelang minum air.
Minta diajarin sama Boy.
Begini sayang caranya.
Wah, keren banget kan?
Iya, yaudah kalau gitu gue mau langsung buru-buru ke sana.
Itu juga mau balik kan?
Ntar gue bayarin di depan, oke?
Oke deh.
Duluan ya. Yuk, gue juga mau balik.
Kalau begini caranya.
Kenapa ya ketemu sama Akang Abah terus?
Saya niatnya mah ke mall teh pengen melepas stres, pusing.
Nyari hiburan refreshing supaya bisa ngelupain teteh.
Untung nih teh. Sudah dapat sedikit pakaian buat si Neng.
Eh, malah ketemu teteh atau makin tidak bisa melupakan ini mah.
Bu, bu, bu, bu, awas bu, bu.
Yang keluyuran, Mak.
Ngapain lu narik angkot? Kayak kagak ada kerjaan aja lu.
Mak, Ian kan udah bertekad buat ngambil tanah emak lagi yang di Kemang itu yang udah dikuasain sama mamanya Meli.
Nah, untuk itu semua kan ada syaratnya, Mak.
Ian itu harus punya uang 10 juta.
Jadi Ian ngangkot aja udah.
Wah, hebat juga lo ya.
Gue demen banget. Lu udah bener-bener insaf. Ngebela-belain narik angkot lagi.
Aduh, emak jadi kagak tega sama lu.
Mama beneran gak tega nih.
Ya iyalah Yan, mana ada orang tua yang tega ngelihat anaknya banting tulang. Pakai nyupir angkot lagi.
Berapa sih penghasilannya?
Lu kerja 2 bulan juga belum tentu 10 juta masuk.
Mendingan lu kagak usah narik aja deh.
Maksud mak gimana tuh, Mak?
Mak mau nalangin uang 10 juta itu dulu ya, Mak?
Hmm, ya kagak lah.
Kok kagak sih?
Ini jadi kagak ngerti nih.
Ya elah lu Yan, Yan.
Maksud emak, kalau ada kerjaan lain yang lebih bagus, yang cepet dapat duitnya, mendingan lu pindah kerja.
Masa kagak ngerti sih lu?
Dikirain mau nalangin uangnya 10 juta.
Bikin jantung yang pot-potan aja nih.
Halo, Kak Nadia, kenapa, Kak?
Mondi, Mondi, mama kamu kecelakaan, Mondi.
Cepetan kamu ke sini Mondi. Mama kamu tuh harus dirawat.
Tapi mama udah dibawa rumah sakit?
Udah tadi ada yang nolongin. Kamu cepetan ke sini ya di rumah sakit Medika sekarang ya.
Mohon maaf Sensei, kelas sudah siap.
Oh iya, duluan aja. Nanti gue nyusul ya.
Saya mau daftar di kelas yang ini, harus ini. Saya nggak mau kelas yang lain, yang ini aja.
Semoga Adriana gak ikut kelas gua.
Wah, mungkin aja nih Dio pernah tahu siapa mantan pacarnya Adriana.
Secara kan itu mantan cowok Adriana pasti sering ngapel tuh ke rumah Adriana.
Kok pesawatnya nggak dinaikin?
Kalau dinaikin rusak dong.
Dia mau gak main pesawat-pesawatan sama
Kak Reva. Nanti.
Biar Kak Reva aja yang jadi pilotnya.
Eh, jangan, Kak. Kak Reva jadi pramugarinya aja.
Oh, tapi Kak Reva maunya jadi pilotnya sih sebenarnya.
Atau main yang lain aja, main apa?
Main perang-perangan aja.
Ih Dio, Kak Reva kan cewek, masa Kak Reva main perang-perangan? Itu permainan cowok tau.
Oh, jangan-jangan dulu kamu sering main perang-perangan ya sama Kak Adriana?
Enggak juga sih.
Aku jarang main sama Kak Adriana, soalnya Kak Adriana jarang di rumah.
Oh, Kak Adriana sering sibuk pacaran ya?
Iya bener, Kak.
Emangnya mantan pacarnya Adriana itu siapa sih namanya? Pasti Dio kenal dong.